Annyeonghaseyo. Ya, segala hal yang berbau Korea ini sedang hits di Indonesia. Mulai dari musiknya.
Drama Korea, sampai dengan cemilan ala Korea yang ada di street food Korea sana. Dan kita
Sering temui juga nih di drama-dramanya. Apa aja cemilannya, bagaimana rasanya? Saya akan mengajak
Anda untuk mencicipinya, tapi nggak usah ke Korea, tapi di Jakarta aja. Saya pun mengunjungi Everplate.
Kemang yang menjual berbagai menu termasuk camilan ala Korea. Karena konsepnya cloud kitchen, Anda hanya
Bisa pesan melalui online ataupun membeli untuk dibawa pulang. Hal ini tentu lebih aman di tengah.
Pandemi. Berbagai kudapan ala Korea bisa Anda coba di sini, mulai dari corn dog, tteokbokki, hingga
Pancake Korea. Corn dog yang sering ditemui di Korea biasanya berisi sosis dan juga keju mozzarella yang
Berbalut tepung jagung dengan berbagai sausnya. Selain itu, ada juga topoki yang terbuat dari
Tepung beras, odeng atau otak-otak ikan dengan kuah pedas yang terbuat dari bubuk cabai.
Seperti dramanya, camilannya pun banyak disukai masyarakat Indonesia.
Ini gara-gara nonton film Korea Startup. Nah, terus aku coba-coba cari di GrabFood, aku nemuin ini, terus akhirnya keseringan deh beli ini. Gitu.
Rasanya tuh enak banget, mozzarellanya juga dia tuh banyak banget. Jadi kayak kalau misalnya itu tuh.
Mulur banget. Walau di Indonesia, resep corndog dan topoki yang dipakai asli dari negeri gingseng sana.
Begitupun dengan berbagai bahan yang dipakai. Walau begitu, ada menu yang diinovasikan yakni.
Corn dog yang berisi coklat dan juga mozzarella. Kebetulan racikannya dibuat oleh founder kita.
Sendiri, dia belakang layar, dia creative director yang ngebuat semua bahan baku kita yang dari Korea.
Dia buat dan dia juga orang asli Korea. Jadi otomatis rasanya itu memang otentik Korea gitu.
Cemilan Korea lainnya yang sering dijumpai di musim dingin ada pancake Korea atau yang biasa disebut dengan hotteok.
Hotteok berbentuk seperti roti dengan berbagai isian. Namun yang paling terkenal adalah gula merah dan
Selai kacang. Dengan isian yang manis, hotteok paling nikmat dimakan selagi panas. Cocok juga nih kita.
Santap saat ini, apalagi di Indonesia sedang musim hujan. Aku beli pancake Korea. Rasanya tuh.
Pertamanya kayak ada gurihnya gitu kan, terus nanti aftertaste-nya itu manis gitu sih, sama ada tambahan tekstur dari kacangnya itu nambah kayak crunchy-crunchy gitu.
Pancake Korea memang belum semarak tteokbokki, namun peminatnya kini juga semakin banyak.
Kita melihat antusiasnya semakin hari semakin bagus ya, maksudnya awareness terhadap makanan Korea itu sangat tinggi.
Dan pencinta Korea itu apalagi kalau yang suka K-drama, K-pop, mereka itu suka banget dengan jajanan seperti ini.
Kita ini dari bulan ke bulan kita bisa sekarang sudah mencapai lebih dari 2.000 sampai 3.000 box ya. Hanya khusus hotteok saja.
Tak mau ketinggalan, saya pun juga ingin mencoba berbagai rasa kudapan.
Ala Korea ini.
Nah, sekarang di depan saya udah ada berbagai cemilan Korea, mulai dari corn dog, tteokbokki, sampai dengan pancake Korea.
Kalau di street food Korea sana, biasa corn dog ini makannya dicelupin ke tteokbokki seperti ini.
Seperti ada secret sauce-nya, ada sosis, ada juga mozzarella.
Rasanya gurih, cukup mengenyangkan ya.
Selain itu juga kalau di Indonesia, dia sekarang inovasi dengan corn dog isinya coklat.
Mau yang manis-manis, cemilan lainnya juga ada.
Pancake Korea atau yang biasa disebut dengan hotteok.
Di sini di Korea sana diisi dengan gula merah dan juga ada kacangnya.
맛있게 드세요.
Berbagai kudapan Korea ini bisa Anda coba dengan harga yang tidak mahal.
Untuk corn dog mulai dari 18 ribuan dan untuk hotdog mulai dari 69 ribuan.
Sudah tahu mau maraton drama Korea sambil mencoba kudapan ala Korea yang mana?
Sandra Insanasari, Andra Anhar, Jakarta.